Kurang ajar!
Ada makhluk menjijikan, Kang.
Serahkan istrimu padaku.
Ya udah tenang dulu, tenang, tenang.
Saya segera ke sana.
Anak teman Akang sedang kritis.
Akang takut terjadi apa-apa.
Akang harus melihatnya.
Sarapan dulu, Kang.
Nanti aja Akang sarapan di jalan.
Ini bapak.
Bapak akan bawa Ayu ke dokter ya.
Cuma tinggal Ayu dan Ibu.
Kenapa kamu datang sendirian?
Tidak enak kalau dilihat orang.
Ada apa, Saripah?
Lebih bahaya lagi kalau Ipa tidak bicara sama Abang.
Tolong Ipa, Bang.
Alhamdulillah. Syukurlah.
Kalau kamu sudah.
Juga yang telah membunuh Pak Amir dan Pak Salim.
Kalian belum apa?
Kami belum pernah melakukan hubungan suami istri.
Ipah jadi takut, Bang.
Ipa takut jadi tumbal.
Sebaiknya Ipa pulang dulu ya.
Tapi Pak takut, Bang.
Kalau Ipa lama-lama di sini.
Itu akan menimbulkan fitnah.
Kalau gitu Ipa pulang dulu, Bang.
Maghrib telah tiba.
Saya tahu, Pak.
Tapi Pak, saya buru-buru, Pak.
Sebentar lagi bulan purnama.
Jadi saya buru-buru, Pak.
Kamu harus bisa mengalahkan hawa nafsumu.
Kamu masih ada waktu untuk bertobat.
Mohonlah ampun pada Allah.
Dan Allah akan mengampuni.
Setiap hambanya yang bertobat.
Saya tutup mobil dulu, Pak.
Malam ini belum pernah.
Berarti Sarifah akan jadi tumbal.
Kita jangan sampai.
mogok di jalan
tapi siap timeframe dari
Kamu milikku sekarang. Itu sudah menjadi kesepakatan antara aku dan suamimu, Saidi. Tidak, saya tidak mau.
Udah sini makhluk takut. Ayo.
Gua Thailand.
aku tak ingin lari
Kurang ajar!
Ada makhluk menjijikan, Kang.
Serahkan istrimu padaku.
Itu merupakan janjimu padaku.
Kau tidak boleh menjamahnya.
Kamu lupa dengan janjimu.
Sekarang saya tidak akan lagi menuruti semua perintahmu.
Dasar makhluk terkutuk.
Ternyata hanya segitu saja ilmu kamu.
Tempat ini. Tidak. Sebelum aku mengawini Sarifah.
Menantangku? Hah? Kami hanya takut pada Allah.
Salamun qaulan min rabbir rahim. Wamtazu yauma ayyuhal mujrimun. Alam.
Ahad ilaikum ya bani Adam la ta'budu syaitan innahu lakum.